Kepala Badan Geologi Kementerian ESDM Surono meminta masyarakat mewaspadai beberapa potensi letusan gunung yang terdapat di perbatasan Kabupaten Banyuwangi dan Bondowoso.
Imbauan ini dikeluarkan pasca keluarnya gas beracun dari Kawah Ijen pada Rabu malam.
Kepala Badan Geologi Surono meminta masyarakat waspada akan dampak dari gas yang keluar dari kawah Gunung Ijen.
Jika gunung setinggi 2.443 meter tersebut meletus freatik, adanya semburan gas yang mengakibatkan beberapa warga dibawa ke puskesmas.
Danau di Kawah Ijen mengandung gas yang cukup tinggi dan dapat mengalir ke sungai-sungai di bawahnya jika terjadi letusan.
Masyarakat diimbau untuk lebih waspada dan mengenal tanda-tanda alam praletusan serta berkoordinasi dengan aparat terkait yang memantau aktivitas Gunung Ijen.
Karena sekarang musim hujan, ya kan, kemungkinan permukaan air danau Kawah Ijen itu dingin tiba-tiba.
Di bawah kedalaman air kan dalam nih, ada 180 meter kedalamannya.
Ini naik ke atas, ada Apeli. Ini ke bawah gas, gasnya keluar ke mana-mana.
Kemudian yang kedua bisa saja ini terjadi hembusan atau freatik ya.
Mungkin letusan yang tidak begitu besar karena perlu tenaga cukup besar untuk meletus, menumpahkan air dan membuang material.
Sehingga waktu terjadi freatik itu yang keluar.
Ya gas, karena memang kaya kan gas dan kehirup oleh manusia ya masalah.